Tim SAR gabungan Malaysia kembali menemukan dua jenazah kapal pengangkut tenaga kerja Indonesia ilegal.
Yang karam di perairan Tanjung Leman, Mersing, Johor, Malaysia.
Kedua jenazah berjenis kelamin laki-laki itu ditemukan di Pantai Tanjung Leman, Mersing, Johor.
Dua jenazah tersebut langsung dievakuasi tim SAR gabungan ke rumah sakit setempat.
Diduga mereka hanyut terbawa arus laut hingga ke pantai tersebut.
Total ada 14 jenazah korban tewas yang sudah ditemukan.
Jenazah tersebut mulai diidentifikasi.
Sementara dua korban selamat masih belum bisa dimintai keterangan karena masih trauma.
Hingga kini masih ada 28 penumpang kapal tujuan Batam Johor Baru yang belum ditemukan.
Tim SAR gabungan Malaysia masih kesulitan melakukan pencarian di lokasi kejadian karena cuaca buruk.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Johor, Malaysia. Ruli, bagaimana kondisi korban yang selamat? Ya, Eva dan pemirsa, data dari KJRI Johor Bahru, Malaysia sudah
orang korban selamat dan sudah dilakukan perawatan di rumah sakit. Namun hari ini kondisi ataupun keenam orang tersebut sudah diamankan di Raja Malaysia dan untuk karena mereka akan dimintai keterangan terkait dengan penyeberangan ilegal sebagai TKI tanpa adanya surat-surat ataupun TKI yang resmi seperti itu, Eva. Dan nampaknya menurut dari KJRI memang sulit untuk bisa bertemu dengan keenam orang korban yang selamat ini karena memang masih mengalami shock dan memang masih dalam penyidikan dari pihak kepolisian karena akan digali lagi sebenarnya seperti apa.